Hari Pahlawan 10 November rupanya menjadi berkah tersendiri bagi pedagang kostum perjuangan di kawasan Wonokromo, Surabaya.
Tak seperti hari biasa, jelang momen 10 November, omset penjualan pedagang meningkat hingga 80%.
Pembelinya tidak hanya anak-anak, tapi juga orang dewasa.
Sejak pagi kawasan yang khusus menjual kostum perjuangan ini sudah ramai pembeli.
Kostum yang dijual pun beragam, tidak hanya untuk anak-anak tetapi juga orang dewasa.
Dibanding hari biasa, kawasan Wonokromo, Surabaya didatangi jauh.
Banyak pengunjung menjelang Hari Pahlawan 10 November.
Apalagi banyak sekolah yang mewajibkan siswa mereka menggunakan kostum perjuangan dalam rangka Hari Pahlawan.
Kostum perjuangan yang tersedia beraneka ragam.
Bukan hanya baju dokter, ada juga baju tentara dan baju Bung Tomo khas tempo dulu.
Kostum yang saya gunakan ini merupakan kostum tempo dulu.
Dan kostum ini yang paling diburu oleh para konsumen.
Dan kostum ini dulu dikenakan oleh Bung Tomo dalam menggelorakan membakar semangat area-area Surabaya dalam pertempuran 10 November di kota Surabaya.
Peluang bisnis ini tentu dimanfaatkan pedagang.
Meski setiap tahun belum ada inovasi model kostum, omset penjualan selalu meningkat. Ya, sebelum bulan November ya omsetnya itu sekitar jutaan, kalau sudah Hari Pahlawan ini sudah mencapai puluhan juta. Gitu. Konsumennya dari mana aja, Pak? Dari Surabaya, luar Surabaya, Jakarta, Jombang, Malang, Sidoarjo, dan sekitarnya.
Harga setiap kostum yang dibanderol pun bervariasi.
Mulai Rp25.000 sampai Rp400.000.
Pedagang kostum perjuangan di Wonokromo ini buka.
Pada pukul 6 pagi hingga pukul 1 malam melihat banyaknya pembeli yang datang menjelang Hari Pahlawan.
Ghea Klarissa, Surabaya.